Pemirsa, selain es krim pedas di awal acara tadi,
Viral juga masih punya informasi seputar kuliner makaroni pedas.
Dan seblak yang tengah populer di media sosial.
Bukan hanya karena harga yang terjangkau.
Dan digemari beragam kalangan konsumen.
Segala sesuatu yang unik dan berbeda.
Lebih cepat populer dan viral.
Hal ini juga berlaku di dunia kuliner.
Untuk itu, berbagai terobosan dilakukan pengusaha kuliner.
Termasuk menabrak kebiasaan umum.
Makaroni, jenis pasta yang biasanya disajikan lembek.
Di zaman sekarang justru disajikan dalam bentuk keras.
Sementara kerupuk yang biasanya kriuk.
Di zaman now justru diolah jadi seblak atau kerupuk basah.
Agar semakin terasa kekiniannya,
Kuliner-kuliner hits ini masih ditambah lagi dengan beragam macam rasa.
Dan tentunya beragam level atau tingkat.

Menyajikan olahan kerupuk lembek alias seblak.
Gerai di wilayah Tanjung Duren, Jakarta Barat ini misalnya.
Nyaris tak pernah sepi pengunjung.
Ini baru pertama nih nyobain di sini.
Kayaknya kalau siang-siang enak kali ya nyeblak.
Ini nyobain level berapa nih? Pedes nggak?
Ini baru level 1, pedasnya nggak nahan.
Baru 2 sendok nih minuman udah habis setengah dah.
Seblak itu makanan tradisional yang lagi hits.
Dibuat, dibikin lebih modern lagi, gitu. Yang lebih pedes.
Jadi toppingnya ada 23 topping, kepedasannya level 1 sampai level 5.
Hingga kini Seblak Wae Atuh sudah memiliki lebih dari 5.000 pengikut di Instagram.
Jumlah unggahan bertagar seblak basah bahkan jauh lebih banyak lagi.
Hampir 40 ribu unggahan di Instagram.
Selain seblak, olahan makaroni dengan skala kepedasan.
Yang luar biasa alias makaroni ngehe juga tengah populer.
Jajanan makaroni anti mainstream dengan tekstur keras semacam ini.
Sebenarnya sudah ada sejak lama.
Namun Makaroni Ngehe menambahkan aneka varian rasa.
Ditambah pola pemasaran melalui media sosial.
Bagi yang suka pedas tuh enak banget ya.
Apalagi udah ada level-levelnya.
Apalagi kayak saya itu suka yang pedes banget.
Itu saya pasti pilih yang pedes banget.
Nah, selain itu rasa gurihnya juga enak banget.
Mungkin seminggu ada sekitar sekali atau dua kali lah untuk belinya. Dari pertama kali beli langsung suka? Iya.
Jadi inspirasi awalnya adalah makanan ini merupakan hidangan pengantar Lebaran.
Hidangan pengantar Lebaran yang akhirnya timbul inspirasi bahwa.
Kenapa hanya harus Lebaran?
Kenapa nggak kita sharing ke masyarakat?
Kalau misalnya ada cemilan khas dari Jawa Barat, Tasik daerahnya.
Dengan 86.000 pengikut di akun Instagram resminya,
Tak heran jika makaroni ngehe jadi salah satu olahan makaroni.
Di Instagram, Anda bahkan bisa menjumpai hampir 25.000 buah unggahan bertagar makaroni ngehe.
Selain memanfaatkan fenomena viral,
Kedua gerai makanan ini sukses menarik pembeli dari beragam kalangan.
Mulai dari anak muda hingga segmen keluarga.
Para penggemarnya mengaku sangat menikmati jenis makanan baru yang unik ini.
Dan berharap akan ada lagi ide makanan-makanan unik lainnya.